Merasa kehilangan Iis.
Apa kabar, Yun?
Eh, Kang Mus baik, Kang.
Gimana situasi pasar sekarang?
Tempoh hari sempat ada yang kecopetan 4 orang.
Enggak, terus Kang Pardi uangnya dimaling orang.
Kamu kapan ke tempat sablonnya?
Nanti sore atau mau pulang?
Kamu hafal jalan-jalan Bandung gak?
Mana kamu nggak bawa kendaraan sendiri lagi.
Kalau nggak bisa nyetir, itu namanya bukan minjem.
Tapi mau minta anterin.
Gak usah kamu anterin.
Pulang naik taksi aja.
Kan kamu habis kecopetan.
Aku pinjam sama orang rumah.
Kita pulang sekarang.
Kalau kamu masih mau sedih.
Sedihnya di rumah aja.
Orangnya si Gobang sudah berkurang.
Pakai tangan orang lain.
Jangan orang yang kemarin.
Siapa duluan yang harus saya habisin?
Mungkin si Cecep.
Hati-hati di jalan.
Kalau buat ongkos kan biasanya minta ke mama.
Bukan buat ongkos.
Neng mau nganterin Kofifa beli celana di Cihampelas.
maksudnya kamu mau beli celana di cian plus
Kamu mau minta tambahan buat ongkos?
Masa Neng ke sana cuma nganterin aja?
Mau ikut beli juga tuh, Pak.
Itu namanya bukan nganterin.
Si Neng katanya mau beli celana.
Kan kamu udah punya banyak.
Udah sempit semua.
Emang badan kamu udah gak gedein lagi?
Kan Neng lagi masa pertumbuhan, mah.
Kok cuma sebentar sekolahnya?
Sebentar apa? Ini udah pulang lagi. Belum berangkat tahu.
Lihat si Unang. Ke sana. Kok jawabnya judes? Kesel sama si Unang. Kok judesnya ke saya?
Baik, mau nagih iuran?
2 hari ini kamu kok gak ada?
Ada urusan, kenapa? Kangen?
Tugas kamu bukannya narik iuran sama ngawasin keamanan?
Kok malah godain yang jualan?
Kamu gak usah ikut campur urusan orang.
Bukannya ikut campur urusan orang, saya cuma ngingetin aja.
Kok selamat pagi?
Kayak anak sekolah sama gurunya.
Kan pegawai sama bos.
Punten atau assalamualaikum.
Lebih enak di kuping saya.
Sudah, Kang, di rumah. Terima kasih.
Emak mau ke Ranca Ekek.
Capek emak bantuin Esi terus.
Kan bisa istirahat di sini.
Nggak usah pergi ke Rancaekek.
Kalau di sini, emak pasti lihat Esi kerja.
Kalau nggak ngebantuin, emak nggak tega.
Katanya mau nambah karyawan lagi.
Bisa bantu cari karyawan baru?
Teh Ani mau diantar ke mana?
Kamu bilang bisa memang tahu jalan.
Kamu antar aja naik mobil.
Ke sana mah macetnya ampun.
Diantar pakai motor aja tuh.
Kita terlanjur mengibarkan bendera perang.
Mau ke Arca Manik.
Suaminya Teh Kinasih.
Nanti aku ke sana.
Nanti aku kasih tau Teh Ani.
kenapa nggak sekalian
kamu aja akan malu
malu sama siapa
udah nyusin siapa
kamu barusan gasa
Kamu aja.

tambah ni patron kecil walaupun nggak boleh ready for yang prima
malu sama siapa
Kampung ini punya wibawa.
Orang-orang segan sama Akang.
Nanti kalau tetangga tahu akang yang nyuci sama jemur baju.
Nanti wibawa Akang bisa jatuh.
Terus Neneng yang harus jemur?
Akang nggak lihat Nining lagi apa?
Udah cepet jemur.
Gak usah banyak alasan.
Nih, ada lowongan lagi.
Kok biarin aja?
Saya udah males ngelamar kerja.
Kamu udah putus asa.
Kamu tahu nggak?
Kalau putus asa itu dosa.
Kamu terus terusan jadi pengangguran.
Atau mau balik lagi jadi copet?
Mau gabung lagi sama Saeb?
Thank you.
Thank you.
Kerja jualan cilok.
Aja kayak Ubed.
Saya sarjana.
Masa.
Lebih bagus mana?
Sarjana jualan cilok.
Atau sarjana nganggur.
Atau kamu mau jadi sarjana yang jadi copet?
sampai jumpa di video selanjutnya

Aku bukan saudara kamu.
Bukan pacar kamu.
Tapi aku mau jadi teman yang benar.
Yang gak masa bodoh lihat temennya gak jelas.
Kamu juga pengangguran.
Laki-laki perempuan sama aja.
Kalau pengangguran ya pengangguran.
Dikasih tahu yang benar.
Malah ngajak berantem.
Udah jemur cuciannya?
Sekarang Akang cepet mandi.
Dandan yang rapih.
Kalau selesai mandi.
Selesai dandan yang rapih.
Nining juga selesai masak sayur bayamnya.
Terus berangkat ke terminal.
Kerja yang rajin.
Biar kita banyak uang.
Biar bisa beli rumah.
Biar bisa ngegaji pembantu.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Bu.
Ada informasi penting.
Nanti juga tahu kalau kita sudah ketemu.
Saya tunggu di gang.
Sekitar 100 meter.
Sebelah kanan pintu keluar terminal.
Di sebelah bengkel.
Ada gang kecil.
Masuk aja terus.
Jangan ada yang tahu.
lidung lidung lidung
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang.
Ya.
Masih belum bisa telepon?
Nggak ke warung?
Ngapain di WC?
2 jam nggak keluar-keluar.
Siapa tahu sakit perut.
Kok datangnya siang?
Ada urusan dulu.
Gimana dompet temen saya?
Di dompet ada KTP sama kartu ATM.
Kalau nggak ketemu ngurusnya repot.
Minimal butuh waktu.
Temennya temen saya kecopetan.
Bisa bantu cari copet sama dompetnya?
Ada yang lebih penting buat dicari.
Lebih penting dari dompet temennya teman kamu.
Kita perlu ngasih tahu Kang Mus.
Esi bisa lari sebentar ke warung kalau kamu kerupuk.
Sekarang bukan waktunya untuk olahraga.
Ambil kecap sama cengek aja.
Saya harus pergi dulu ke rumah Kang Bahar.
Ada urusan apa?
Ada keponakan Teh Kinasih.
Perlu diantar ke Arcamanik.
Nggak tahu ada perlu apa.
Sederhana. Cukup telur.
Makan yang enak, jangan banyak ngomong.
Sudah dapat uang berapa?
Kalau saya sudah dapat banyak.
Gimana kabarnya Junaidi, masih luntang lantung belakang?

Kapan pun kalian mau bergabung lagi dengan saya.
Kedua belah tangan saya terbuka lebar.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Teh, yang mau nganter udah dateng.
Ani berangkat dulu ya.
Ini helm siapa?
Pinjem dulu ya.
Ini Teh Ani.
Buat cinta Akang ke kamu.
Gak akan marah.
Cuma gara gara kamu ngasih makan.
Esi merasa bersalah.
Tapi Esi juga merasa.
Nasib dompet aku gimana?
Kata Johnny dalam proses.
Bisa balik nggak ya?
Tenang, Johnny bisa diandalkan.
Aku nunggu kabar aja.
Jauh juga ya.
Tempatnya juga agak susah dicari.
Untung ada kamu.
Temannya teman saya kecopetan.
Kok kamu yang punya masalah?
Kan temannya teman kamu yang kecopetan.
Teman saya yang temannya kecopetan.
Dompet temannya teman saya yang kecopetan itu.
Kata Kang Murad.
Kalau yang kecopetannya saya atau keluarga saya.
Dia mau nolong.
Tapi karena yang kecopetannya temannya teman saya.
Kata Kang Murad.
Harusnya memang gitu, John.
Masalahnya saya udah bilang sanggup.
Buat nemuin dompet temannya teman saya yang kecopetan itu.
Berarti harus kamu temuin John. Kalau Kang Murad nggak mau bantu, saya nggak tahu gimana cara.
Nyarinya? Yang punya link ke copet di Bandung kan Kang Murad. Coba minta bantuan Dik Dik. Dik Dik lagi.
Bantuin Kang Gobang masalah Cecep yang hilang. Cecep? Iya, hilang katanya. Terus? Kamu bisa bantu?
Enggak. Kan yang punya link kecopet di Bandung Kang Murad, bukan saya. Berarti kamu nggak bisa.
Bantu? Enggak. Ya udah kalau gitu. Maaf, John. Gak apa-apa. Cari yang gimana? Cari yang bagus tapi murah.
Bapak. Sumarna. Ani. Sumarna. Dik dik.
Saya baru tahu kalau kerjanya di sini. Iya.
Desain dengan teknik cetak sablon yang khusus, kita harus lihat dulu desainnya. Terus teknik cetaknya juga. Misalnya dibikin timbul atau sapara.
Waktu dia bilang mau keluar dari terminal buat bisnis lele.
Itu siasat dia.
Supaya saya juga punya pikiran buat keluar dari terminal.
Begitu saya udah keluar terminal.
Dia nggak tahunya masih di sana.
Malahan jadi bos.
Uang yang dia dapat dari Kang Mus nggak disetor ke Kang Mus.
Kayaknya kita harus ketemu buat ngobrol lebih banyak.
Kayaknya ada yang nggak beres.
Waktu Kang Mus mundur.
Buat semua yang masih ada di bisnis ini.
Harus bisa jaga diri.
Dan saling menjaga satu sama lain.
Ini bukan soal siapa yang berkelahi terus kita bela.
Ada yang lebih penting buat kita jaga.
Belum ada yang cocok?
Cara ordernya gimana?
Kirim saja desainnya lewat email.
Kalau buat cetak sablon standar.
Kalau pakai teknik cetak khusus.
Sama lama pengerjaannya.
Boleh minta beberapa contoh?
Mau ketemu di mana?
Kita lihat di tempat yang lain yuk.
Ngamen, Kang Bro.
Lagi pergi, Mas Bro.
Sudah makan siang, Kang Bro?
Mau makan siang dulu nggak?
Saya kebetulan ada rezeki, Kang Bro.
Saya kebagian atuh, Mas Bro.
Saya mau traktir Kang Bro.
Saya nggak bakal nolak, Mas Bro.
Itu mantap, Kang Bro.
Udah gak di sini.
Dia ikut Kang Mus.
Kang Mus itu siapa?
Sebetulnya bukan teman.
Udah kayak kakak sendiri.
Bukan kayak kakak sendiri.
Tapi udah kayak bapak sendiri.
Akang mau bikin desain merek kicimpring.
Sekalian mau ngecek stok kicimpring di pasar.
Kalau mau ngecek stok mah.
Kan bisa ditelepon aja.
Atau kalau jalan-jalan mah.
Sekalian nostalgia zaman pacaran.
Nanti kamu meluk Akang dari belakang.
Kalau mau makan ambil aja di dapur.
Hati-hati di jalan, jangan ugal-ugalan.
Akang juga pengen pulang dengan selamat.

Tadinya kenal gitu gitu aja.
Terus sering ketemu.
Terus jadi akrab.
Terus jadi kayak keluarga.
Kamu kenapa berhenti kuliah?
Bukan berhenti, cuti.
Kenapa jadi nanyain soal kuliah aku?
Kang Mus itu orang biasa aja.
Gak ada yang istimewa buat diceritain.
Kecuali kita itu akrab.
Pertanyaan aku belum kamu jawab.
Kamu kenapa cuti kuliah?
Mau cari kerja.
Kenapa mau cari kerja?
Mau cari uang.
kerja di sini
Saya belum mulai bikin baju.
Baru bikin sama jualan kerudung aja.
Besar sih enggak.
Kenapa nggak sekalian bikin sama jualan baju?
Sekarang mah belum siap.
Ada masalah lagi.
Si Bubun belum sembuh.
Sekarang si Cecep hilang nggak tahu ke mana.
Makanya aku pengen kerja di sini aja.
Nanti kita buatin beberapa contoh desain.
Terus nanti Bapak pilih.
Yang ini bagus.
Kak Ubed bawa aja sama beberapa yang lain.
Tawarin ke tetangga.
Nanti untungnya dibagi dua.
Terserah Akang aja.
Urusan terminal bukan urusan Nining.
Soal berapa bagian aku.
Itu terserah kamu aja.
Waktu kamu masih dibantu sama Ujang.
Tapi kamu jangan berharap banyak.
Siapa tahu kalau ada aku jadi rame.
Terima kasih. Sama.
Sama perempuan yang mandiri.
Bekerja atau punya usaha?
Saya baru belajar.
Saya malahan baru mau belajar.
Mau nggak ngajarin saya?
Kan saya aja baru belajar.
Kapan balik ke Jakarta?
Perlu diantar ke tempat travelnya?
Ya boleh, masa nggak boleh?
Kalau mau tambah, ya tambah aja.
Tapi tambahnya bayar sendiri, Kang Bro.
Kalau gitu sama aja bohong, Mas Bro.
Anggaran terbatas, Kang Bro.
Saya punya banyak ide.
Mau usaha apa?
Tapi belum bisa jalan.
Kalau saya investasi gimana?
Kamu percaya sama saya?
Boleh aja kalau kamu percaya.
hari ini escribura pakaioney
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Udah tinggal dikit.
Udah pakai merek?
Tapi barusan ke percetakan.
Di sana terima bikin desain logo.
Saya minta dibuatin logo kicimpring Kang Mus.
Yang nantinya saya mau daftarin.
Ke mana itu ya?
Aduh, lupa namanya.
Saya doain biar semua prosesnya.
Gampang dan lancar.
Biar semua usahanya juga.
Gampang dan lancar.
Gampang dan lancar.
Pulang dulu yuk.
Mungkin kamu perlu istirahat dulu.
Sebelum nanti balik ke Jakarta.
Nggak lihat dik dik.
Tadi mah ada.
Tadi mah.
Anak buah dik dik.
Tadi mah ada.
Nggak tahu sekarang mah.
Saya mau jalan jalan ke dalam.
Merasa kehilangan Iis.
Apa kabar, Yun?
Eh, Kang Mus baik, Kang.
Gimana situasi pasar sekarang?
Tempo hari sempat ada yang kecopetan 4 orang.
Enggak, terus Kang Pardi uangnya dimaling orang.
Terus apa kerja Sidik?
ngurusin keamanannya segitu kan
Ngurusin keamanan sama nagih iuran uang keamanan.
Tapi keamanannya nggak keurus.
Yuyun gak berani bilang, takutnya dibilang lapor ke Kang Mus.
Kamu sudah terlanjur lapor.
Saya udah bilang, lupain Iis.
Yang bisa dilupain itu yang ada di otak.
Bukan yang di hati, bukan yang di perasaan.
Siapa yang ngajarin kamu bahasa begitu?
Gimana kerjanya anak buah dik dik?
Perempuan itu penting buat kamu pikirin.
Kalau dia istri kamu, anak kamu, keluarga kamu.
Kalau bukan, nggak perlu.
Kamu nggak tahu?
Nggak tahu apa.
Saya lagi proses pendekatan.
Supaya dia bisa jadi istri saya.
Biar penting buat saya pikirin.
Tapi bukan orang baik.
Kamu tahu dari mana?
Suka sok tau aja kamu mah.
Kalau dia orang baik, dia pasti masih di sini.
Semenjak Akang nggak megang pasar, nggak ngurusin pasar.
Situasinya jadi kurang kondusif.
Dik dik mah kayaknya kurang ada wibawa.
Anak buahnya juga nggak bisa diandalkan.
Kenapa Kang Mus nggak balik lagi aja?
Baik lagi pegang pasar, ngurus pasar.
Saya sudah pergi.
Dan gak ada niat balik lagi.
Kalau saya masih tanya-tanya.
Saya cuma ingin memastikan semuanya baik baik aja.
Justru di sini nggak baik baik aja.